Ini mah Mang Dadang.
Ya Allah, Mang Dadang pisan.
Bapak tadi ke mana sih?
Kalau Bapak kenapa-napa di jalan gimana?
Oke, terima kasih ya.
Sama-sama, Ibu Elsa.
Sampai ketemu besok di Yoga Bella Studio.
Terima kasih, selamat malam.
Nino care banget sama gue sejak gue hamil.
Dia bener-bener mikirin gue banget.
Nah, itu Nino udah pulang.
Aku bukain pintu ya, Ma.
Jadi Nino daftarin Elsa untuk senam hamil.
Bagus banget, Maya.
Biar lancar nanti lahirannya.
Dia perhatiin istri sama calon anaknya. Iya.
Makannya udah disiapin makanannya.
Sayang, makasih ya.
Kamu udah daftarin aku di kelas senam hamil.
Tadi orang studionya udah nelfonin aku.
Ngasih tahu jadwal aku.
Besok udah bisa mulai.
Tapi aku kan belum mendaftarkan kamu.

aku udah selesai
Aku
bruh aku yakin kamu batman
Mulai sekarang, gue akan tahu semua tentang lo, Sa.
Sa, kamu mau aku daftarin ikut senam hamil di Yoga Bella Studio? Katanya bagus dan.
Ada juga yang buat trimester awal. Mau sayang, makasih ya.
Sesuai permintaan lo, Sa. Udah gue daftarin. Biar lo sehat, dan anak kita yang di kandungan lo juga sehat.
Kalau gitu siapa yang daftar nama kamu?
Ya memang betul.
Tadi rencananya mau daftar nama kamu.
Cuman mendadak ada barang baru masuk ke gudang, jadi aku kelupaan.
Terus siapa dong yang daftarin kalau bukan kamu?
Apa jangan-jangan sekretaris aku ya?
Soalnya dia informasiin kalau ada program senam ibu hamil gitu.
Dan tempat itu emang dia yang rekomendasikan.
Ya bisa aja sih sayang, mungkin aja.
Ya udah, besok aku coba tanya ke dia nanti. Yaudah, kita makan malam dulu, udah ditungguin mama.
Yang jelas orang ini menyimpan sebuah rahasia, Ma.
Makanya Pak Al cari dia.
Aduh, tapi sayang ya, kamu kehilangan jejak orang itu.
Coba kalau tadi mama itu bantuin kamu, Ren.
Wah, orang itu pasti gak bakalan kabur.
Yaudah, sekarang aku mau laporan ke Pak Al dulu ya.
Semoga Pak Al gak marah sama kamu.
Karena kamu belum nemuin orangnya.
Kita keluar ya.
Rena pinter banget ya, Mas.
Dia langsung mau bobo sendiri loh.
Memang harus begitu. Kenapa harus takut?
Dia kan udah lama di panti.
Tidurnya bareng sama anak anak panti.
Terus sama kita juga di sini.
Tidur selalu ditemenin.
Takutnya dia nggak terbiasa.
Din, kamu ke kamar duluan aja ya.
Saya masih mau ngangkat telepon.
Kenapa harus menjauh dari aku?
Iya Pak, tadi saya sudah cari Mang Dadang ke rumahnya, Pak.
Terus gimana? Dapat?
Pas saya sampai di sana, Mang Dadang kelihatannya mau kabur, Pak.
Ini sangat mencurigakan, Ren.
Dia kabur pasti disuruh sama Elsa atau Mama Sarah.
Kalau memang dia nggak salah, dia nggak mungkin kabur.
Ya Pak, sepertinya begitu.
Dia malah lolos.
Padahal saya sangat perlu bicara sama dia, Ren.
Dia satu-satunya orang yang memegang kunci rahasia makamnya Nindi.
Ya Pak, saya benar-benar minta maaf ya Pak.
Apa perlu saya tunggu di depan rumahnya, Pak?
Dia tahu dia lagi dicari.
Pasti dia lagi sembunyi, Ren.
Iya pak, baik.
Saya pasti akan menghalangi setiap langkah kamu sampai kamu tidak bisa punya tempat untuk berlari lagi.
Kamu belum tidur?
Iya, aku kan nungguin kamu.
Udah, kamu tidurlah, udah malam ya.
Aku mau mandi dulu.
Aduh, Papa dengar apa lagi ya dari Angga?
Kok kayaknya papa kelihatan makin stres?
Apa Papa udah tahu kalau sabotase emailnya Roy itu mengarah ke Elsa?
Saya senang Bibi udah pulang lagi ke sini.
Jadi ada yang bantuin masak, beberes rumah.
Terus masuk kamar belum keluar lagi.
Apa ada hubungannya sama Angga?
Kok gak ada?
Ada di mana ya?
Aku kan udah punya kamar sendiri.
Aduh, kok aku nggak bisa tidur ya?
Aku nggak bisa tidur gini ya?
Kamu habis teleponan sama siapa?
Sama Randy tadi masalah kerjaan.
Aku kira siapa?
Ya, tidur istirahat ya.
Pasti sekarang kamu senang banget, Mas.
Karena Rena udah punya kamar sendiri.
Udah gak bobo bareng sama kita.
Tidurnya jadi luasa.
Terus kamu kalau mau manja-manja sama aku.
Kamu gak malu.
Yang mau manja-manjain sama kamu siapa?
Kamu kali yang mau menyembunyikan.
Aku doang, kamu juga kali, Mas.
Ini dari rumah sakit.
Besok itu jadwal untuk check up kehamilan.
Yaudah sekarang tidur.
Biar besok bangun pagi, besok saya antar.
Aku mau tidur sambil dipeluk.
Itu kan kamu kan yang mau manja-manjain sama saya.
Ini kan kamu pasti juga mau, Mas.
Aku gak bisa tidur sendiri, Pa, Ma.
Aku boleh nggak tidur sama mama sama papa?
Lah, ngapain orang tidur di situ?
Pak, Pak, bangun, Pak.
Ini mah Mang Dadang.
Ya Allah, Mang Dadang pisan.
Bapak tadi ke mana sih?
Kalau Bapak kenapa-napa di jalan gimana?